Selain kaya akan keberagaman budaya, Provinsi Jambi juga dikenal memiliki banyak makanan tradisional seperti kue sebagai camilan sehari-hari.
Selain cita rasanya yang enak, tak jarang kue khas Jambi juga unik.
Seperti yang ini nih, kue tradisional Kubang Boyo atau Kubangan Buaya atau disebut juga kue buayo berendam oleh warga Jambi.
Sesuai dengan namanya, kue ini memang terlihat seperti punggung buaya yang sedang berkubang di kolam lumpur atau berenang di permukaan air.
Lucu ya, bahannya juga mudah didapat. Ada tepung ketan, gula merah, daun pandan, parutan kelapa, garam, dan gula pasir.
Untuk membuatnya, tepung ketan dicampur dengan air daun pandan, kemudian diaduk, lalu diisi dengan parutan kelapa yang dimasak dengan gula merah.
Setelah dimasukkan ke dalam cup plastik,
Adonan disiram dengan santan dan dikukus selama 30 menit.
Bunda Eli, penjual kue buayo berendam ini dapat menjualnya dengan harga Rp15.000 untuk cup besar dan Rp7.500 untuk cup kecil.
Total 15 hingga 20 cup kue bisa dijualnya dalam sehari.
Kalau rasanya itu legit, gurih, manis karena dia isinya itu pakai inti kelapa yang kita masak pakai gula merah.
Dan di luarnya itu santan kental yang kita kasih garam dan kita kasih sedikit gula pasir, jadi menjadi gurih gitu.
Rasa gurih dan manisnya merupakan perpaduan yang sempurna bagi para pencinta kuliner.
Cocok dijadikan teman pengganjal lapar di saat santai.
Masih soal kue unik khas Jambi, yang ini.
masih soal kue unik khas jambi
masih soal kue unik khas jambi
masih soal kue unik khas jambi
ada pedasnya juga ya ada cabenya juga kan tadi ya
Kemudian kukus hingga sedikit matang selama 15 menit dengan api sedang. Ini nih yang bikin makin enak dan
Temannya. Gurih, ada pedesnya juga ya, ada cabenya juga kan tadi ya. Manisnya juga ada. Gitu ya. Gimana, senang nggak dimasakin kue sama ibu? Senang banget. Senang. Terbayang tidak rasanya gurih dengan sensasinya yang pedas.
Nugro Kusumawan, Jambi.